Mbak Andin juga kelihatannya risih.
Tapi seiring berjalannya waktu ya sudah dibiarkan begitu saja.
Sienna ada di sana.
Kalau sikapnya saudari Sienna bagaimana selama acara di villa itu?
Itu, Pak, yang bikin saya kesel sama Sienna.
Sienna itu ngerokok dan minum minuman keras di villa itu.
Siapa yang
Datang, suruh langsung masuk ke dalam aja.
Itu aja, Bu.
I think itu aja sih ya.
Baik, Bu, kalau gitu kita berdua izin balik ke pos.
Gue bingung sama Rosa. Emang pernah kita begitu Pak Surya datang kita nggak bukain gerbang?
Kayaknya Bu Rosa lagi bingung deh ya.
Lu kan tadi lihat sendiri kan?
Beliau kayak orang kebingungan begitu.
Ya, tapi emang sih.
Lu bagaimana sih?
Bu Rosa begitu itu.
Sebab Bu Andin juga nggak ada kabarnya, Im.
Eh, tapi kan Pak Bos kita, Pak Bos Aldebaran udah nyusul Bu Andin.
Iya juga sih.
Sebetulnya mah yang linglung kita ini berdua.
Eh, tapi ingat.
Begitu Pak Surya datang, langsung bukain pintu.
Jangan pakai diajak ngobrol.
Lu gak inget?
Amanan gua dulu.
Capek kenapa, Mas?
Ini megangin tangan saya terus.
Aku gak akan pernah capek untuk pegang tangan kamu, Mas.
Saya hanya berharap jika Allah masih berkenan memberikan saya jodoh setelah Catherine.
Semoga sosok itu adalah orang yang bisa memahami saya seperti Bu Andin yang sangat memahami Pak Al.
tidak ada yang mau kacau
Aku.
Aku

tidak ada yang mau kacau
Bapak tolong tunggu di sini ya.
Hanya istrinya saja yang boleh masuk.
Aku masuk dulu.
Tapi Sienna sih emang pernah juga.
Ada masalah sama Tante Rosa.
Kenapa nggak menjawab pertanyaan saya?
Kenapa terlihat cemas seperti itu?
Mau tarik nafas dulu?
Silakan kalau mau tarik nafas dulu.
Ya, yang saya tahu.
Sienna itu pernah.
Pernah bermasalah sama Tante Rosa.
Karena Sienna pengen.
Jadi brand ambassador.
Tapi sebelumnya Andin itu sudah.
Karena pernah ada video.
Sienna yang viral.
Waktu dia lagi mabuk.
Iya Pak, videonya sempat viral.
Oh, jadi Sienna ini pernah berseteru dengan dua orang wanita.
Yaitu Saudari Andini dan juga Bu Rosa, seperti itu.
Iya, betul, Pak.
Kalau boleh saya tahu.
Ributnya itu kapan?
Sebelum ke villa atau sudah di villa?
Atau udah lama atau kapan?
Belum lama sih, Pak.
Seingat saya sih ya.
Pada saat pacarnya Sienna itu masih di Jakarta.
Anda sudah mengetahui dong.
Kalau Sienna ini.
Hubungannya tidak baik-baik saja.
Sama keluarga Alfahri.
Ngajak Sienna datang ke.
Dia masih mau berusaha untuk ngobrol sama Al.
Untuk jadi brand ambassador Maharatu.
Ketika ada orang luar.
Ke acara villa tersebut.
Seharusnya Anda di pihak keluarga dong.
Untuk ngotot tidak mau mengajak Sienna.
Datang ke villa dong.
Harusnya itu dong, iya kan?
Ini pertanyaan ngarahnya ke mana sih sebenarnya?
Gue takut deh.
Kalau ini jebakan buat gue.
Anda diancam oleh saudari Sienna.
Dan akhirnya Anda tidak mempunyai pilihan lain.
Untuk Anda mengajak saudari Sienna.
Datang ke acara villa tersebut.
Karena sebenarnya saya menginap di rumahnya Sienna, Pak.
Maksa saya untuk.
Ajak dia ke Villa Tante Rosa.
Kalau tidak diajak ya saya akan.
Diancam diusir dari rumahnya.
Sedangkan saya butuh sekali.
Untuk tinggal di sana.
Kenapa Anda lebih memilih
Tinggal di rumah Sienna.
Karena saya diusir.
Saya nggak ada tujuan lain.
Selain tinggal di rumahnya Sienna.
Kenapa sampai nggak ada tujuan lain gitu?
Kenapa harus di rumah?
Saudari Sienna itu kenapa?
Karena cuma dia doang.
Yang nerima saya di rumahnya.
Untuk keuangannya lagi buruk.
Cuma Sienna yang menerima saya dengan cuma-cuma, Pak.
Sekarang saya mau bertanya.
Ketika Anda mengajak.
Ke tempat acara tersebut.
Untuk reaksinya sih.
Kelihatannya sih marah ya.
Untuk Tante Rosa dan.
Tapi seiring berjalannya waktu ya.
Ya sudah dibiarkan begitu saja.
Sienna ada di sana.
Dan minum minuman keras di villa itu.
Siapa yang melihat?
Kalau saudari Sienna merokok.
Dan juga mabuk-mabukan.
Saya sih untuk itu kurang tahu ya.
Tapi yang jelas Sienna itu.
Minumnya itu di kamar.
Dia nyimpan minumannya itu.
Dalam tasnya dia.
Dan dia keluar kamar.
Kalau buat ngerokok aja. Anda diem aja.
Cegah dia, Pak. Saya udah kasih tahu, tapi ya kayaknya Sienna.
Dini, ada Bu Rosa, ada Saudara Aldebaran, dan juga ada Saudara El Nino Prasetya.
Bagaimana? Bisa jelaskan? Ya setahu saya sih ya paling cuma Nino aja sih. Karena beberapa
Kali saya ngelihat mereka itu ribut. Beberapa kali ribut? Iya. Berapa kali? Dan ribut karena apa gitu?
Ya seperti yang saya bilang sebelumnya ya Pak ya.